Kita jongkok juga yuk. Pak RT. Pak RT. Kita lihat dulu. Kita lihat hantunya. Ayo kita lihat hantunya. Ayo, ayo. Wah! Ada. Gak ada. Ya udah jangan teriak dong, ah. Pak RT bangun.
Yang bisa ngangkut, aduh. Pak Rete gak kuat. Ini jambak aja. Eh, jangan dijambak. Pak Rete juga berat. Eh.
Kita bawa aja ke rumah sakit ya.
Iya, bener bener bener.
Tapi habis itu mampir rumah makan ya.
Lari-larian gini, emang kenapa?
Ada yang ngejar kalian?
Tadi kita dikejar sama hantu buduk, Pak.
Iya, Pak, serem.
Iya, hantu budek, Pak.
Emangnya Bapak ngeliat hantu budek yang berkeliaran di sekitar sini?
Om gak ngeliat apa-apa dari tadi.
Yang Om lihat.
Kalian itu pada lari mendekati mobil Om.
Oh nih, Pak RT bikin AC dong. Ah.
Itu di depan apa, Pak RT?
Kayaknya itu orang gila, Pak RT.
Gak mau minggir.
Udah hindarin aja.
Diklaksonin nggak minggir-minggir.
Budak kali itu orang.
Iya, suruh awas ntar ketabrak lagi.
Ih, beneran tuh orang budek kali gak denger.
Iya Bu Ranti, Pak RT.
Apa, Bu Messi?
Setan Buddha.
Hindarin, hindarin, jangan deket-deket deh.
Aduh, jangan sampai ketabrak.
Minggir, minggir, minggir.
iya pak rt
Aduh.
Aduh. Sakit nih.
Dia pakai tiduran di sini.
Yaudah mendingan kita turun aja yuk, Pak Rete.
Berarti Bu Messi nggak apa-apa?
awas tiduran dong
Pak Rete.
Aduh, Bu Messi.
Tidur lagi si Otong nih.
Mendingan kita kabur aja yuk.
Kabur mau ke mana?
tapi pak rt
Hantu budeknya nongol, Pak.
Rt.
Jangan kurang ajar ya.
Jenderal di kampung sini.
Pak Rete itu beneran tuh.
Ntar begitu nengok pasti.
Eh, ada takut.
Kalau Pak Rete nggak percaya, Pak Rete nengok aja deh sendiri.
Gak ada yang namanya hantu apa nama budak.
Bubur.
Dia lari duluan.
Iya kan namanya juga lagi panik.
Pakai lari duluan bukannya nungguin.
Bu Ranti, Pak RT.
Kayaknya itu setannya udah gak ngejar kita lagi deh.
Pak Rete sih pakai kabur-kabur aja.
Saya mah bukan takut.
Saya mau nyari angkot lain.
Tahu alesan aja.
Tapi tadi tuh saya nggak terlalu jelas ngeliatin.
Mukanya hantu budeg itu emang kayak apa sih?
Saya langsung kabur-kabur aja tadi.
Wajahnya kayak apa sih? Masih inget nggak?
Pada lupa ya muka.
Iya, iya. Seperti apa ya, Pak?
Ingetin ya.
Nuh, yang lagi gelayun tuh.
Iya, saya udah ingat kayak gitu.
Payan.
Dia ngajakin kita pergi sama dia kali.
Hei, kalau ngajakin dangdutan mau.
Ih, gampangan banget sih Bu Messi.
Salah ya? Nggak mau juga deh.
Nggak mau lah. Hei.
Ibu Ranti ngapain di sini?
Mendingan kita kabur.
Tapi kasihan Pak Rete.
Udah biarin aja dia laki-laki.
Ampun, jangan ganggu kita.
masuk masuk masuk
Masuk, masuk, cepet, cepet. Ayo masuk.
Tarik, tarik, tarik.
Ya dia pingsan.
Dicicil buat olinya.
Kita jongkok juga yuk.
Eh, kita lihat dulu.
Kita lihat hantunya.
Ya udah jangan teriak dong ah.
Pak Rete bangun dong, Pak Rete.
Nggak ada yang bisa ngangkut.
Itu juga berat.
Kita bawa aja ke rumah sakit ya.
Tapi habis itu mampir rumah makan ya.
Eh, kok gitu lapar?
Tadi kan di kondangan udah makan.
Ini teh.
Sieun aya nanaon nya.
Iya, ini tanggung jawab saya soalnya.
Ini kan pekerja saya.
Harusnya nenangin.
Pak RT. Nah, tuh dia tuh.
Gimana? Jadi gimana? Gimana?
Kalau aku sih nggak apa-apa, Pak RT.
Saya kayaknya mau off narik, Pak RT.
Saya trauma sama kejadian tadi, Pak RT.
Kalau begitu saya pamit ya, Pak RT.
Dulu atuh.
Kita bicara baik-baik ya.
Nggak dibayar juga nggak masalah.
Kan saya sendiri yang nggak mau narik.
Ya udah Pak RT.
Saya pamit dulu.
Perasaan yang kejedot jidat kok yang dipegangin pinggang ya?
Mungkin itu pinggangnya yang pusing, kepalanya yang pegel.
Terbalik dong.
Ya mungkin dia itu memang trauma beneran loh Pak RT, Ibu Ranti.
Tapi ya nggak sebegitunya.
Saya juga trauma.
Tapi ya sudahlah.
Saya takut banget.
Sama dong sama Akika Tekotek, Em.
Ya kan sama barengan.
Kalau gini caranya.
Kemarin aja berhenti sebentar, udah rugi 90 dolar.
Per jamnya lagi itu.
Apalagi sekarang, berapa ribu dolar saya harus mengeluarkan.
Saya orang terlanjur kaya.
Tapi bentar lagi miskin kita tinggalin.
Jangan ajak main.
Saya denger loh.
Jadi bilang hantu budek itu ada, nggak percaya.
Rasain akibatnya. Diteror kan sama hantu budak. Untung aja nggak.
Kamu dan teman-teman kamu nggak boleh lagi main di lapangan ini.

Sebenarnya aku tuh nggak mau menang atau kalah.
Waktu kamu setujuin kalau hantu budeg itu beneran gak ada.
Aku cuma takut kalau kamu trauma waktu kecelakaan dulu.